Tolong bantulah aku.
Sekarang tidak ada lagi yang membantumu, Abikara.
Hanya kematian yang pantas untuk pembunuh berdarah dingin sepertimu.
Percayalah padaku.
Aku bukanlah seorang pembunuh.
Pencuri kitab itu ada di sini.
Akan aku bunuh.
Tamatlah riwayatnya, Abikara.
Dia tidak akan mungkin lolos dari kematian. Walang Sungsang.
Nyawamu tergantung ayahandamu.
Jika dia berani macam-macam kepadaku, maka nyawamu akan melayang.
Dapat menghabisi ayahandamu.
Aku
siapa yang bisa mengelengkapi saduk sadukmu
Aku akan menang.
saya tidak mau
mengobrol kepad northwest nusantara

Tidak berkurang sedikit pun.
Merasakan kekuatan yang begitu dahsyat.

Mana ada penjahat yang mengaku Abikara?
Kau sudah mencuri kitab pusaka Mawar Bodas.
Kau pantas untuk mati.
Aku bukanlah seorang pencuri.
Aku.
Pecah raga membuat kekuatanku banyak berkurang.
Aku sungguh-sungguh tidak berdaya untuk menghadapinya.
Tolong bantulah aku.
Sekarang tidak ada lagi yang membantumu, Abikara.
Hanya kematian yang pantas untuk pembunuh berdarah dingin sepertimu.
Percayalah padaku.
Aku bukanlah seorang pembunuh.
aku bukanlah seorang pencuri
Kakek guru, ini aku.
Aku datang dari masa depan.
Aku sungguh bukanlah Abikara.
Aku ini Kian Santang.
Ayahanda Prabu Siliwangi.
Kelak kau akan menjadi guruku.
Dalamnya samudera dapat diterka.
Tapi hati manusia hanya Allah yang Maha Mengetahui.

Huh?
Aku tidak bisa menolong Munding Pulau.
Aku tidak ingin mengeroyoknya.
Jikapun aku harus melawan.
Maka aku sendiri yang akan menghadapinya.
Tanpa bantuan orang lain.
Sudah berkali-kali kukatakan.
Aku tidak membunuh keluargamu.
Tutup mulutmu, pembual busuk.
Aku bukanlah seorang pembual.
Kau tidak perlu memohon padaku.
Aku memohon dengan para dewa untuk kematianmu.
Aku benar-benar dipermainkan oleh perempuan-perempuan busuk ini.
Ada ular.
Kamu tidak apa-apa.
Aku sungguh-sungguh tidak percaya.
Lelaki sepertimu bisa menjadi raja di kerajaan Japura.
Kalau kalian berani menghadapiku.
Lepaskan tali ini.
Sebaiknya paman tidak menyerangku.
Karena kita di pihak yang sama.
Semua orang tahu kau adalah seorang penjahat.
Aku akan menghabisimu.
Untuk mengakhiri kejahatanmu.
Aku terpaksa melakukan ini.